Ada potensi hujan dengan intensitas ringan, dengan intensitas sedang sampai dengan lebat.
Tidak heran, dalam sehari kedai ini bisa menghabiskan sampai 30 kg belut.
Ya, yang kita ambil kesimpulan Mbak Putri.
Yang kedua yang paling berbahaya adalah.
Mereka bisa berkomunikasi dengan
Kemudian membantu tersangka Ika menyamarkan hasil kejahatan dalam bentuk.
Termasuk kan, kenapa hari ini nggak mau diundang sama CNN?
Ada juga bakteri Wolbachia ini.
Selamat malam Pak Iing dan juga Pak Sudaryatmo.
Dengan berboncengan dua sepeda motor yang semuanya tanpa menggunakan plat nomor.
Karena udah pernah kalah sama kita.
Jadi mereka lebih memilih untuk mengekspor gula.
Menurut saya ini menjadi masalah.
Tapi tidak sampai membuat keputusan untuk melepas dia begitu saja.
Kalau dia langsung naik motor sampai ke Bali, saya takut terjadi apa-apa, cedera atau apa gitu.
Namun melihat cuacanya masih naik turun begitu ya.